Nah, kita sekarang sudah bersama dengan Capres 02 Pak Prabowo Subianto.
Pak, kita mau tanya-tanya nih, banyak sekali sebetulnya yang menanyakan.
Bapak kan hobinya baca buku.
Katanya kalau keluar negeri atau keluar kota suka beli buku satu koper.
Itu betul ya Pak ya?
Kenapa sih Pak kok kayak gitu? Kan biasanya orang-orang tuh beli oleh-oleh.
Kenapa Bapak beli buku sampai satu koper, Pak?
Dan waktu kecil saya nggak pernah punya uang untuk beli buku.
Jadi sekarang mungkin ya agak-agak apa ya, mengejar ketertinggalan mungkin.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.